Ratusan petugas dari Suku Dinas Kebersihan Kabupaten Kepulauan Seribu, Jakarta.
Mulai membersihkan sampah di perairan Muara Angke, Jakarta Utara, Sabtu siang.
Sampah tersebut diangkut melalui jalur laut menggunakan perahu fiber.
Kemudian dipindahkan ke truk sampah untuk dibuang ke TPST Bantar Gebang, Kota Bekasi.
Dengan alat seadanya, ratusan anggota tim Oranye dari suku Dinas Kebersihan Kabupaten Kepulauan Seribu.
Membersihkan sampah di area hutan mangrove di perairan Muara Angke, Jakarta.
Awalnya sampah diangkut menggunakan 4 unit perahu fiber.
Kemudian dipindahkan ke truk sampah untuk dibuang ke TPST Bantar Gebang, Bekasi.
Menurut Kepala Suku Dinas Kebersihan Kepulauan Seribu, Yusen Herdiman,
Tumpukan sampah ini sudah terlihat sejak Februari lalu.
Namun pihaknya baru bisa melakukan pembersihan karena terhambat gelombang tinggi.
Yang menerjang perairan ini sejak sebulan terakhir.
Diperkirakan proses pembersihan memakan waktu hingga seminggu mendatang.
Makan waktu bukan hanya sehari, bisa jadi ini sepekan.
Setelah ini kita pangkas sampahnya, kita akan tanamkan tanaman mangrove seperti sebelah ini.
Jadi kita berkolaborasi dengan komunitas Tanam Mangrove Muara Angke.
Terus kita nanti mengedukasi masyarakat untuk menanam mangrove dalam rangka ramah lingkungan.
Dan kita melakukan aksi-aksi terus.